Gue gak tenang.
Padahal kan semalam ibu habis marahin gue.
Gue jadi ngerasa bersalah banget.
Gue tuh paling takut.
Kalau harus ngelanggar apa yang udah ibu larang.
Lo berasa ada yang kurang gak sih?
Rizky nggak ikut bareng kita seru-seruan di sini.
Ya, secara kan ini juga hari ulang tahun lo.
Lagian kenapa lo ngajak Rizky sih?
Kalau Rizky ikut bareng kita juga.
Ya gak apa-apa lah.
Kan Rizky itu sahabat gue.
Lagian masa dia gak ada di hari ulang tahun gue?
Nah, mendingan sekarang lo telpon aja Rizky.
Terus suruh dia nyusul deh ke tempat Paralayang.
Ya udah kalau gitu, gue telepon ya.
Ternyata lo udah nelpon gue duluan.
Lo tau kan?
Kalau hari ini Putri itu ulang tahun?
Rencananya gue mau surprisein dia.
Nemenin gue buat surprisein Putri.
Sekalian gue minta ditemenin buat beliin kado.
Biar gue nanti yang ke rumahnya Putri sendiri.
Tapi sekarang gue lagi sama Putri di puncak.
Gue baru kasih tahu lo sekarang.
Lo sama Putri lagi di puncak.
Lo berdua aman kan?
Oke, lu share loc sekarang juga biar gue ke sana ya.
Ya elah Riz, lo jangan panik dulu.
Orang pagi-pagi kayak gini lo ada di puncak.
Iya, bukan gitu juga.
Ini gue sama Putri lagi ada sama Pangeran.
Atta, terus si Dinda sama Gio juga ikut.
Rencananya kita mau ke Paralayang di puncak.
Terus si pangeran rencananya juga pengen surprisein Putri.
Mau ngajakin dia naik para.

Tapi Putri tuh minta lo buat nyusulin kita ke sini.
Ya buat seru-seruan bareng-bareng kita.
Gue pikir-pikir dulu deh ya.
Ntar pangeran malah mikir gue macem macem lagi.
Udah lo tenang aja.
Kalau masalah itu.
Katanya Putri, Putri bakal kasih pengertian sama pangeran.
Harusnya aku senang dengan proyek kerjasama yang ditawarkan oleh Pak Remon.
Tapi kenapa aku merasa nggak tenang ya?
Apa karena aku takut kalau sampai Pak Remon tahu tentang masa laluku dan Alex?
Yang udah memindah namakan semua aset Pak Jaka jadi terbongkar.
jangan kaget ya
Uh.
mendingan aku chat deh
Bu Nawang udah mau berangkat kerja?
Mau saya anterin nggak?
Gak usah, Pak Regar.
Lagian Pak Regar kan baru lari pagi.
Saya mandinya cepet kok, nggak sampai 5 menit.
Udah gak usah, Pak.
Saya nggak mau ngerepotin Pak Regar.
Tadi sebelum Pak Regar lari.
Bener ngeliat pangeran masih tidur.
Pangeran masih tidur tadi.
Pak Regar, ya udah kalau gitu saya jalan dulu ya.
Permisi, Pak Regar.
Saya pengen mengantarkan kamu setiap hari.
Antar jemput ke kantor setiap hari.
Sekarang rasanya tidak mungkin.
Rival yang gak mungkin di.
Hari ini adalah hari penentuan, Jo.
Lydia bersalah atau enggak.
Atau ada orang yang membantu di belakangnya.
Kalau hari ini semua terbongkar.
Terus kesempatan Pak Bos buat ketemu sama Bu Nawang.
Nggak sesering kayak kemarin dong, Pak Bos.
Justru kamu salah ya.
Saya pasti sering ketemu.
Saya akan mengajarkan Bu Nawang gimana mengendalikan perusahaan.
Wah, Pak Bos bener-bener ya.
Kalau untuk urusan gini.
Nggak pernah kehabisan ide.
Jos gandos deh pokoknya.
Kamu jaga di depan.
Mana Pak Haris ya?
Sudah lama nunggu?
Tidak terlalu lama.
Sudah bawa semuanya?
Bukti-bukti sudah lengkap.
Untuk bisa membeberkan semua bukti bukti ini ke Lydia.
Aku akan tekan Lydia.
Agar dia mau mengakui semua kesalahannya.
Kenapa perasaanku makin gak enak ya?
Apa aku batalin aja proyek ini?
Iya, ini saya sedang di jalan menuju ke sana.
Sebentar lagi saya sampai di sana.
Baik.
Kenapa Pak Remon sepertinya antusias sekali ya dengan kedatanganku hari ini ke kantornya?
Apa aku telepon Alex aja ya?
Dia akan makin maksa aku untuk.
Cepat menerima tawaran Pak Remon.
Gue jadi ragu deh untuk lanjutin perjalanan kita ini.
Kok gitu, Put? Kenapa?
Gue kepikiran sama ibu.
Nih, lihat deh.
Putri, kamu udah sampai puncak.
Kalau sudah sampai jangan lupa kabarin ibu ya sayang.
Have fun ya buat kamu sama Citra.
Sampaikan salam Ibu untuk bapak dan ibunya Citra.
Aku masih di jalan, Bu.
Ya sudah, hati-hati ya sayang.
Gue gak tenang kalau gue harus bohongin ibu lagi.
Padahal kan semalam ibu habis marahin gue karena.
Put, sorry ya.
Gue jadi ngerasa bersalah banget.
Gue tuh paling takut kalau harus ngelanggar apa yang udah ibu larang.
Karena biasanya akan ada kejadian buruk yang terjadi kalau gue ngelakuin itu, Cit.
Salah satu contohnya apa?
Ya, dulu waktu gue kecil.
Gue pengen banget coba naik sepeda.
Karena temen-temen gue dulu semuanya punya sepeda.
Terus gue coba naik sepeda.
Dan lo tau gak apa yang terjadi?
Kepala gue tuh berdarah banyak lagi.
Pokoknya parah banget deh.
Nah itu, ibu kecewa sama gue.
Terus ibu sedih banget lihat keadaan gue kayak gitu.
Astaga, parah juga ya.
Tapi emang bener sih, Put.
Duh, omongan Putri jadi buat gue makin merasa bersalah.
Apa gue ajak Putri pulang aja ya?
Tapi gimana sama rencana yang dibuat sama pangeran?
Dia kan pengen banget naik paralayang sama Putri.
Lagian gue juga mau naik paralayang.
Gue gak mau rusak rencana ini.
Semoga semuanya baik-baik aja.
Tapi Cit, gue pengen banget naik paralayang.
Sumpah seumur hidup gue belum pernah.
Gue penasaran banget.
Lo juga mau kan?
Hey guys, mobilnya sekarang udah kelar.
Jadi kita bisa lanjutin perjalanan kita lagi.
Oh ya, tadi juga si Gio telepon gue.
Dia bilang katanya dia udah nyampe sama si Dinda.
Cepet juga mereka.
ya iyalah bener bener
Ya iyalah, ban mobil mereka kan nggak kempes, nggak bocor.
Yaudah kalau gitu kita let's go.